Yang menilai negatif, tetapi bagi kami itu merupakan suatu.
Kalau kena lemparan nasi seperti itu marah atau gimana?
Perang nasi. Itu sudah rutin dilaksanakan tiap tahun ya? Tiap tahun.
Masih seperti ini, ibu-ibu gimana? Was-was?
Enggak, di dalam aman. Oh, di dalam aman. Berarti dengan adanya perang nasi seperti ini, warga
Seneng nggak, Bu? Ya, pada senang, pada gembira. Berarti nggak ada yang marah atau mana ya? Bu.
Sampai saat ini masih dilestarikan, yaitu tawur-tawuran nasi. Karena menurut tradisi di Desa Pepe.
Siapa yang terkena tawuran nasi akan mendapatkan berkah atau rezeki yang banyak nantinya di tahun.
Yang akan datang. Berarti ketika warga terkena nasi tidak marah atau gimana itu? Tidak, malah justru warga.
Menjadi senang sekali karena kalau terkena nasi itu merupakan suatu berkah ya, berkah, dan mereka bangga.
Sehingga harapannya nanti ke depannya bisa tambah sukses lagi. Oke. Sempat tradisi itu dilarang, Pak?
Tidak, kami dari kepala desa yang terdahulu pun tetap dilestarikan sampai sekarang dan tradisi itu.
Tidak pernah dilarang karena itu merupakan tradisi, walaupun mungkin penilaiannya orang bermacam-macam.
Ada yang menilai negatif, kan tetapi bagi kami itu merupakan suatu tradisi yang harus dilestarikan.
Saya Nitya Anissa, saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.